Selama penerapan pembatasan kegiatan masyarakat.
Sejumlah pedagang di Pasar Badung dan Pasar Bali.
Diberikan lokasi baru untuk membuka lapak.
Pelataran parkir Pasar Badung Denpasar disulap menjadi lokasi baru.
Untuk lapak para pedagang.
Sejak pemerintah Kota Denpasar menerapkan pembatasan kegiatan masyarakat.
Berbeda dengan lokasi sebelumnya.
Kini lapak para pedagang dibuat berjarak sekitar 2 meter antar pedagang.
Pemerintah Kota Denpasar melalui juru bicara gugus tugas COVID-19 menyebut.
Selain menata jarak, jam operasional pasar juga dibatasi.
Sudah dipindahkan, yang dulu berdempet-dempetan.
Sekarang sudah dilakukan penataan.
Jaraknya diatur, ada jarak.
Antara satu pedagang dengan pedagang yang lain.
Jam operasional dibatasi.
Kan selama ini kan sudah kita batasi.
Sampai jam 21 ya, kegiatan masyarakat.
Meski pasar telah ditata ulang,
Warga dihimbau untuk lebih sering melakukan belanja secara daring.
Di Manado, Sulawesi Utara.
Pedagang di Pasar Pinasungkulan diminta untuk memindahkan lapak dan barang dagangan keluar pasar.
Dengan jarak 1 sampai 2 meter antar lapak.
Petugas juga menyemprotkan cairan disinfektan pada wilayah lapak berjualan.
Pemerintah Kota Manado juga menyediakan fasilitas rapid test gratis.
Bagi pembeli dan pedagang yang suhu tubuhnya lebih dari 38 derajat Celcius.
Meski begitu, masih ada pedagang yang tidak setuju dengan rekayasa pasar.
Iya memang, tidak setuju memang.
Memang ndak setuju.
Karena torang Pak, kalau ada pemerintah mau bantu torang.
Mau kasih beras?
Ini kan tidak ada bantuan. Nggak ada bantuan.
Ada bantuan kong tutup pasar bikin begini.
Nggak ada kendaraan masuk, sedangkan motor saja nggak boleh.
Rekayasa pasar ini dilakukan usai 128 dari 600 orang.
Hasilnya reaktif saat mengikuti rapid test.
Tim Liputan, CNN Indonesia.